Diduga akibat remblong, sebuah mikrobus travel yang mengangkut belasan wisatawan asal Jakarta.
Terguling ke jurang di kawasan objek wisata Pegunungan Dieng, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Tim SAR gabungan TNI Polri, sukarelawan dan warga gotong royong.
Menyelamatkan para korban kecelakaan mikrobus yang terjun dan terguling ke jurang di kawasan objek wisata Pegunungan Dieng, Banjarnegara.
Saat kejadian, mikrobus mengangkut 20 orang yang terdiri dari 19 wisatawan dan seorang sopir.
Diduga mikrobus mengalami remblong sehingga oleng dan terjun ke jurang.
Akibat kecelakaan ini, 7 orang terluka parah dan sisanya mengalami luka ringan.
Korban luka berat dirujuk ke RSUD di Wonosobo, sedangkan korban dengan luka ringan ditangani di puskesmas setempat.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani Satlantas Polres Banjarnegara.
Laka tunggal terduga remblong rombongan dari wisatawan Jakarta.
Untuk korban saat ini ada 7 korban luka parah sudah dirujuk ke RSUD Wonosobo.
Dan untuk sisanya, untuk korban luka ringan sudah dirawat di Puskesmas Batur.